Suara ini terdengar setiap hari oleh warga Kelurahan Lebak Bulus, Kecamatan Cilandak, Jakarta Selatan.
Ini merupakan panggilan dari kakek Uju, tukang sol sepatu keliling.
Ia sudah menekuni profesi ini di ibu kota sejak tahun seribu sembilan ratus.
Tidak ada pilihan lain baginya. Hanya inilah keterampilan yang ia punya.
Pria 68 tahun ini bekerja tidak kenal cuaca.
Hujan atau terik bukan alasan tidak mencari nafkah.
Polusi dan bisingnya kendaraan sudah hal biasa.
Namun, bukan berarti tidak ada kesulitan yang ia alami. Kita kalau kesulitan itu satu misalnya udah tua begini masalah tina nyeberang deh. Nah itu nyeberang kalau udah tua begini kadang-kadang kemarin juga udah terjadi kita ya ketabrak juga gitu ya, alhamdulillah lah masih selamat begitu pas pertigaan.
Lampu merah begitu.
Sejak pukul 8 pagi hingga 5 sore, Uju membawa beban yang tidak ringan.
Sesekali ia beristirahat di mana pun ada tempat.
Selain untuk memulihkan tenaga, ia juga berharap ada pelanggan menghampiri.
Kakek yang akrab disapa Kang Uju ini mengaku.
Kini semakin sedikit pengguna jasa sol sepatunya.
Pendapatan harian rata-ratanya Rp100.000.
Namun tidak jarang dalam sehari jasanya tidak laku.
Agar dapat mencukupi kebutuhan harian, ia juga menerima panggilan sebagai tukang urut.
Alhasil, kadang ia baru bisa pulang ke rumah malam hari.
Kalau ya pengeluaran kita ya gede juga deh.
Ya alhamdulillah gitu, bantu-bantu pijit.
Pijit juga dikatakan nggak ditarget harga gitu ya.
Itu seikhlasnya juga, ada yang ngasih 50, ada yang ngasih 70, ya tergantung orangnya.
Kadang ada yang ngasih 100 juga begitu.
Ya seperti ngasal juga begitu.
Mungkin artikan harga, ya udah pengeluaran sebulan itu ya sekitarlah 2 jutaan.
Ada kali ya pengurangan itu kontrakan sama itu.
Walau sudah lanjut usia.
Pria asal Garut, Jawa Barat ini masih memikul tanggungan yang cukup berat.
Setiap bulan ia harus membayar kontrakan Rp800.000.
Belum lagi tagihan listrik Rp100.000.
Ayah dua anak ini juga masih harus membantu perekonomian putra-putranya yang telah berkeluarga.
Termasuk biaya kontrakan.
Usai berjam-jam mengitari kawasan Lebak Bulus dan sekitarnya.
Ia kembali ke kontrakan sederhananya di wilayah Karangtengah, Lebak Bulus.
Di sinilah Uju dan istrinya Yoyom tinggal.
Yoyom telah menjadi teman hidup Kang Uju sejak 30 tahun lalu.
Ia prihatin dengan kondisi sang suami sehingga Yoyo memutuskan untuk bekerja.
Walaupun Uju melarangnya.
Yoyom bekerja sebagai asisten rumah tangga harian.
Yoyom dan Cucu tidak pernah libur bekerja agar tetap memperoleh penghasilan.
Udah Mang.
Ya Allah, ya.
Ya, nggak kuat.
Melihat gak tega, gak tega nih. Ya,
Otak ibu nekat itu nekat kerja.
Ngabantu-bantu bapak.
Ya, benar nggak tega, Neng.
Ibu dengan Kok bapaknya enggak, jangan kerja. Gimana? Enggak kerja.
Harapan kedua pasangan ini tidak muluk-muluk, agar senantiasa diberi kesehatan dan kekuatan.
Untuk menyambung hidup sehingga satu persatu kesulitan dapat terlewati.
Bagi mereka, sesulit apa pun hidup harus dijalani dengan ikhlas dan lapang.
Dada lantaran mengeluh hanya memperberat keadaan. Puti Fanfudi, Kartika Bagus, Jakarta.